Stres. Enggak ada kejadian apa-apa sih, nggak apa-apa kok, baik-baik aja. Cuma emang nggak sengaja jatuh handphonenya. Oh gitu. Ya udah yuk kita masuk yuk. Tante, Tante yang tenang ya.
Coba Tante pelan-pelan ceritain sama aku.
Ada apa sebenarnya?
Al sudah menikah.
Al udah bohongin tante.
Dia nggak.
Aku kalau dia sudah menikah.
Tante sedih sekali.
Kenapa dia tega bohongin tante?
Akhirnya Tante Rosa tahu kalau Al itu udah menikah.
Tega banget sih kamu.
Ya, sabar ya, Tante. I don't understand.
Tante gak ngerti kenapa dia gak mau ngaku sama tante.
Padahal Andin itu.
Tante Rosa udah kenal sama Andin.
Dan tante pasti akan setuju.
Kalau dia menikah sama Andin.
Dia sembunyikan pernikahannya dari tante.
Karena tante punya masalah depresi.
Tante, tante yang sabar ya. Seandainya.
Tahu.
Kalau tante ke sini sama Rena.
Ya udah, Tante sama Rena istirahat ya.
Aku mau balik ke rumah sakit.
Mau nemenin mama, Tante.
Tadi aku juga pulang sebenarnya.
Aku pengen ngambil baju-baju aku.
Apa sebaiknya aku kasih tahu Al?
Dia pasti nyariin mamanya.
aku tinggalin tante
Rasanya mirip sama masakannya.
Pantas aja Kiki bilang.
Supaya buatanku sama persis.
Seperti buatan mama kamu.
Karena sebenarnya resep itu.
Dikasih sama mama kamu, Mas.
Kebetulan golongan darah tante B plus.
Tante bisa sumbangin darah tante untuk suami kamu.
Dan pantas aja, Mas.
Darah Tante Rosa cocok untuk kamu.
Karena dia pun juga ibu kandung kamu.
Kamu mau tahu nggak?
Kamu waktu itu pas lagi kekurangan darah.
Kita ketemu ya sama Tante Rosa ya.
Kita harus bilang makasih loh sama dia.
Kalau nggak ada dia.
Aku nggak tahu lagi deh.
Tapi aku sangat pesimis.
Apa masih ada, Mas?
Harapan buat aku.
Untuk mendapatkan cinta kamu.
Ketinggalan sesuatu ya.